Bapaknya terakhir swab kapan ya?
Saya belum swab. Belum.
Iya. Tapi sudah kontak langsung dengan banyak orang dari Madura gimana?
Sebuah video yang viral menunjukkan pengendara motor meminta petugas juga menjalani tes antigen.
Ia mengaku tidak tahu apakah ada petugas yang terpapar COVID atau tidak.
Pertanyaan pelintas tersebut ada benarnya.
Para petugas di pos sekat beresiko tinggi terpapar COVID-19, termasuk varian Delta yang disebut lebih menular.
Hanya tenaga kesehatan yang mengenakan APD lengkap, sementara petugas non-medis hanya mengenakan masker.
Beberapa di antaranya melengkapi diri dengan sarung tangan.
Padahal mereka juga sama-sama dekat dengan para peritas yang dites.
Meski mengaku khawatir, namun tugas tetaplah tugas yang harus dijalani.
Ya secara nggak langsung sedikit sedikit demi sedikit kita juga ada punya rasa kayak gitu, rasa takut.
Yang dari sebelum-sebelumnya ya khawatir, Mas, yang sekarang itu merasa.
Takut gitu.
Para petugas ini berinteraksi langsung dengan pelintas.
Mulai dari menghentikan kendaraan, mengatur alur tes, memberikan hasil tes,
Sampai mengantar pelintas yang dinyatakan positif COVID hasil tes antigen.
Jika terpapar, bisa saja mereka saling menularkan virus.
Lain lagi dengan Hadi, meski tak berinteraksi dengan petugas,
Ia bertanggung jawab terhadap sterilisasi dan sampah medis.
Pekerjaannya pun sangat beresiko.
Selain berinteraksi dengan banyak orang, ia juga mengurus sampah medis.
Yang mungkin terinfeksi.
Ia tahu betul resiko yang dihadapi.
Taat protokol kesehatan menjadi pegangannya selama bertugas.
Kalau rasa khawatir, kita sudah jalan ini selama 1 tahun, Pak.
Jadi kita anggap ya seperti biasa aja lah.
Gitu kan. Kita menjalankan tugas.
Kenapa? Kalau nggak kita putus sekarang, kapan lagi gitu kan?
Kabag Humas Pemkot Surabaya, Febriadhitya Prajatara menegaskan,
Para petugas di pos sekat rutin dites antigen 2 hari sekali.
Namun sejumlah petugas mengaku.
Febri beralasan petugas yang belum dites sebelum selesai shift jam kerjanya.
Tugas kita kan banyak.
Nah, ini kan shift-shiftan, ya kan?
Kita kan ambil gantian, oh yang dari sana, dari sini, dari sini.
Mungkin dia itu kan masih awal.
Kita melakukan pengamanannya kan setelah habis shift, ya kan?
Ya jelas dia bilang seperti itu.
Ketika mau berganti shift.
Ini loh per apa namanya, menjelang.
Pergantian ini loh.
Itu yang akan kami lakukan swab.
Hingga 16 Juni, hampir 28.000 pelintas jembatan Suramadu.
Dari Bangkalan menuju Surabaya dites antigen.
Dari jumlah itu, 595 orang positif COVID-19.
Tiga di antaranya bahkan dinyatakan terpapar COVID varian Delta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.